Ya, kalau debat perdana Pilkada DKI Jakarta kemarin itu dimoderatori oleh Ira Kusno dan kemudian juga menjadi viral ya.
Kali ini mantan presenter televisi Tina Talisa dan juga Wakil Menteri Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi RI.
Eko Prasojo yang akan menjadi moderator debat kedua. Ini formatnya agak berbeda ya, ada dua moderator ya.
Dan waktunya juga diperpanjang ya sesuai dengan keinginan masyarakat juga.
Dan kami ajak Anda mengenal lebih dekat sosok kedua moderator debat kedua Pilkada DKI ini.
Nah, jadi ini dia Tina Talisa. Mungkin Anda juga cukup mengenal pendidikannya S1 Fakultas Gigi.
Kedokteran Gigi Universitas Padjadjaran tahun 97 dan di tahun 2006 ia mengambil lagi S2 Fakultas Ilmu Komunikasi Universitas Padjadjaran.
Iya, Tina Talisa ini juga sempat atau ya pernah menjadi pembaca berita atau juga host talk show ya di beberapa televisi sebelumnya.
Ya betul, ada beberapa karir ya yang sudah dijalani oleh Tina Talisa ini, mulai dari General Manager and Sales Marketing.
Sekarang, awalnya jadi anchor Trans TV dulu.
Itu bareng sama saya dulu ini.

Kemudian juga menjadi produser dan juga news anchor di TV One.
Lalu menjadi manajer talent ya di Indosiar tahun 2011.
Kemudian menjadi CEO Imajikali Aksi dan juga GM and Sales.
Jadi semuanya ada dua tuh yang berjalan saat ini di tahun 2016 hingga sekarang.
Nah, sedangkan untuk Bapak Eko Prasojo, pendidikannya S1 di bidang ilmu administrasi publik FISIP UI tahun 95.
Kemudian di tahun 2000 menyelesaikan S2 Master of Public Administration di Jerman.
Dan berlanjut tahun 2003 mengambil S3, tempatnya sama di Jerman juga.
Sementara itu, Eko Prasojo ini mengawali karir sebagai anggota tim Desk Pilkada Depdagri tahun 2005.
Kemudian juga sebagai Dewan Pertimbangan Otonomi Daerah Depdagri, Guru Besar FISIP UI, dan juga Wakil Menteri Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Menarik juga ya sekarang melibatkan presenter.
Berita begitu untuk menjadi moderator dari sebuah perdebatan politik.
Nah, ini membuka harapan juga nih buat Daniar nanti siapa tahu jadi moderator kan tahun 2019 atau 2024 ya. Tahun-tahun berikutnya
Kemarin sempat didoakan kan sama Mbak Ira Kusno, mudah-mudahan nanti kita panggil Mbak Tina Talisa lagi, saya didoakan lagi, Prap.
Kamu siap-siap ya, bikin gimmick yang bisa bikin viral nanti.
Wow, oke. Berarti saya harus jadi mantan pembawa acara.
Coba nanti kamu lihat apakah kamu beruntung atau tidak ya tahun 2019 nanti.
Tapi tahun depan.

Tahun ini aja deh.